Aku seorang penenun, tahun lalu aku jatuh sakit, aku tidak bisa bekerja.
Pengobatanku, tapi juga kau telah mengirimku pembantu yang merawatku sampai aku sembuh. Oh, aku ingat sekarang. Senang bertemu denganmu.
Terima kasih banyak, Putri.
Ini adalah selendang sutra yang kutenun khusus untukmu sebagai ucapan terima kasih.
Itu indah sekali. Terima kasih banyak ya.
Sungguh selendang yang indah.
Mengapa dia mendapatkan begitu banyak pemujaan dari orang-orang?
Dia hanyalah manusia lemah.
Manusia yang tidak tahu sihir dan juga tidak bisa membuat mantra.
Hah.
Itu pasti karena dia adalah seorang putri.
Dia memiliki emas, dia tinggal di istana.
Tidak heran kalau orang-orang memuja dia saat di dekatnya.
Aku berharap hidup kita seperti dia.
Apa yang salah dengan kalian? Kalian tidak berguna.
Aku menyuruh mengumpulkan jaring laba-laba dan kalian malah berkeliaran.
Kau harus masak makan malam.
Dan Dora, kau masih belum selesai membersihkan ruang mantra.
Aku lelah dengan kalian.
Dasar tidak berguna.
Kalian akan tidur di luar kedinginan di malam hari kalau kalian tidak menyelesaikan semua pekerjaan ini sebelum matahari terbenam.
Yang kita dapatkan hanyalah omelan dan hukuman dari ibu kita.
Dan lihat dia.
Para penyihir malang tidak menyadari bahwa.
Apa yang membuat Eliza disukai banyak orang adalah.
Bukan kekayaannya atau istananya.
Bagaimana di hari ini?
Dia jauh lebih baik, Putri.
Dalam beberapa hari dia akan baik-baik saja.
Dokter hewan memberi aku salep ini. Aku akan mengoleskannya pada kakinya.
putri kau bisa saja menyelamatkan dia
Kau bisa saja menyuruhku untuk membawakan obat.
Kenapa kau yang susah-susah membawanya ke sini?
Aku bisa mendatangi Dragonfly kapan pun aku ingin menaikinya.
Maka bukankah seharusnya aku juga datang saat dia terluka?
Putri, kau sungguh memiliki jiwa yang mulia.

jangan lupa untuk menikmati video ini

Sangat buruk. Kalian.

Aku.
Aku sangat lelah dengan kecerobohan dan kemalasan kalian.
Besok kalian harus membersihkan seluruh dapur.
Dan bukan hanya itu.
Kalian juga harus mencuci piring, mengepel lantai, dan membersihkan kompor.
Ini sangat tidak adil.
Jangan menangis, Dora.
Andai saja kita seperti Putri Elisa.
Kau tahu apa?
Ayo kita menjadi dia.
Mari kita ambil tempatnya di istana.
Tapi itu akan membutuhkan mantra yang sangat ampuh.
Yang hanya bisa diberikan oleh ibu kita.
Dan dia tidak akan setuju untuk membantu kita selamanya.
Aku tahu bagaimana meyakinkan ibu.
Pikirkan tentang itu, Ibu.
Jika salah satu dari kita menjadi putri.
Maka kami bisa membawa semua emasnya untukmu.
Kalau aku menjadi putri.
Aku bisa membawakanmu sekantung emas tiap minggu.
Si penyihir membuat mantra yang kuat.
Ambil ramuan ini dan.
Penyihir itu memberitahu para putrinya.
Cara menggunakan ramuan itu pada Putri Eliza.
Penyihir terus mencari sang putri.
Dan saat Putri Eliza melewati hutan.
Mereka menjalankan rencananya.
Begitu mereka bisa menangkap sang putri.
Sudah waktunya untuk memberikan mantra pamungkas.
Sekarang waktunya untuk punya rumah baru.
Kau akan tersesat di dalam hutan.
Kau tidak akan lagi disambut di istana.
Karena putriku akan memiliki wajahmu.
Ebola hendak meminum ramuan itu.
Tetapi Dora dengan cepat meminumnya.
Karena dia ingin menjadi sang putri.
jadi aku akan memperbaiki rumahmu
aku akan membuatnya sebaiknya
Aku
Dora, ini adalah ideku.
Aku yang seharusnya menjadi putri.
Mungkin itu memang adalah idemu.
Tapi aku yang pertama kali minum ramuannya.
Dan lihat, lihat.
Aku terlihat seperti sang putri.
Tidak, akulah Putri Elisa.
Apa yang akan kau lakukan dengan dia?
kau akan membuatnya seperti sang putri
itu adalah hidupku
aku akan menjaga putri
Dia akan berkeliaran di hutan.
Dia akan melupakan siapa dirinya.
Aku akan membuat dia agar tidak bahagia.
Dan jika dia menumpahkan air mata.
Dan menyesal untuk sendiri.
Mantra kita akan menjadi permanen.
Setiap malam bulan purnama.
Dan kau akan menjadi dirimu yang sebenarnya.
Hah, aku tidak khawatir tentang itu.
Siapa pun yang berkeliaran di hutan tanpa tujuan, lupa siapa dia, akan merasa sedih untuk dirinya.
Mantra ini akan menjadi permanen.
Saat semuanya telah terjadi, Dora telah menjadi putri Eliza dan naik ke atas kuda.
Tapi sering kali hewan mengetahui apa yang tidak manusia ketahui.
Kuda Elisa langsung mengetahui bahwa itu bukanlah putri Elisa.
Kuda itu menolak.
Ada apa dengan kuda itu?
Tolong lakukan sesuatu.
Kuda ini sudah gila. Ini akan membuatku jatuh. Tolong aku.
Aku harus singkirkan kuda ini dari istana kalau dia tidak menjaga sikapnya.
Para prajurit dan kapten terkejut melihat Putri Elisa yang lembut, baik, dan penyayang berperilaku begitu kejam.
Putri Elisa menyayangi kudanya.
Dia tidak akan pernah memperlakukan kudanya seperti itu.
Mereka tidak berkata apa-apa, hanya bergumam bahwa putri dan kudanya mungkin kesal karena badai yang tiba-tiba datang.
kuda kuda yang menjauhkan dirinya
kuda kuda yang menjauhkan dirinya
Dan.
Dasar kuda bodoh, dia sudah membuat aku menjadi takut.
Apa yang kalian semua lihat?
Pakaian aku kotor, kalian tidak lihat.
Ambilkan pakaian baru dan juga siapkan air hangat untukku.

ambilkan pakaian baru dan juga siapkan air hangat untukku
Para pelayan melakukan apa yang disuruh, tetapi mereka tidak mengerti apa yang telah terjadi pada sang putri.
Sehingga dia berbicara seperti itu pada mereka.
Beberapa hari berlalu.
Dan semua orang di istana menjadi semakin tidak nyaman.
Tidak nyaman dengan perubahan mendadak yang terjadi pada sang putri.
Mereka ingin memberitahu raja, tapi mereka bingung bagaimana cara menyampaikan hal ini.
Di satu malam.
Diam, diam! Aku akan melemparmu ke ruang bawah tanah kalau kau tidak bisa diam.
Ah, bisakah kau bersikap lebih baik kepada ibumu yang malang ini, Dora?
Pastikan kau datang ke gubuk minggu depan. Ini adalah malam bulan purnama.
Dan putri masih belum menumpahkan air mata atau mengasihani dirinya sendiri.
Aku tidak bisa mengerti tentang itu. Dia sendirian dan dia di dalam hutan lebat.
Dia tidak ingat siapa dia. Dia hampir tidak mendapatkan makanannya. Dia lelah dan lapar.
Lalu kenapa dia tidak sedih? Aku tidak mengerti soal ini.
Hahaha. Tentu saja para penyihir tidak mengerti mengapa Putri Elisa tidak sedih atau mengasihani dirinya sendiri.
Kalian tahu, ini karena kekuatan bagi mereka yang baik hati dan penyayang. Tidak penting bagaimana.
Mereka menderita, mereka menemukan kebahagiaan dalam membantu orang lain.
Dan kebahagiaan yang didapat dengan membantu orang lain tidak bisa dihancurkan.
Itulah mengapa sang putri bahagia, meskipun dia sendirian, lelah, dan lapar di hutan.
Oh, buah, akhirnya.
Kemarilah. Kau ingin ini? Kau ingin ini? Ambillah dan berikanlah pada keluargamu.
Dan ketika seseorang sungguh baik dan bermanfaat, alam merawat mereka dan memastikan mereka tidak pernah merasa sedih atau sendirian.
Ah, aku sangat lelah.
Sungguh suara yang indah.
Ini hutan yang sangat indah.
Oh, ini surga.
Kembali ke istana, Dora berperilaku lebih buruk dari sebelumnya sebagai sang putri.
Batu apa ini yang ada di dalam kotak perhiasanku?
Ah, itu adalah batu kesukaanmu, batu yang kau temukan di sungai. Kau tidak ingat?
Aku sudah tidak menyukainya lagi.
Seiring waktu berlalu dan Dora menjadi lebih jahat dan semua orang di istana termasuk raja dan ratu yakin bahwa orang ini bukan Putri Elisa.
Jadi raja pergi menemui penyihir paling kuat di kerajaan untuk mencari tahu apa yang terjadi.
Tuan, Yang Mulia, Raja dan Ratu ada di sini.
Kau masih begitu muda.
Aku mulai belajar lebih awal, Yang Mulia, dan aku belajar dari beberapa guru terhebat. Aku tahu tentang masalahmu.
Dan aku memintamu untuk memberiku sesuatu milik sang putri yang sangat dia sukai.
Ini, potongan batu ini, dia menyukainya lebih dari emas dan permata.
Orang ini bukanlah Putri Elisa. Dia seorang penyihir.
Di mana anak perempuanku?
Berkelana di dalam hutan.
Akan kutangkap penyihir ini dan.
Itu tidak perlu, Tuan. Pada saat bulan purnama yang hampir 3 hari lagi, penyihir ini akan menjadi dirinya sendiri.
Dan itu membuatku khawatir.
Ibu penyihir akan melakukan sesuatu yang harus dihindari.
Dan jika kita melakukan apa pun sekarang untuk melindungi putri, dia akan tahu bahwa orang lain memperhatikannya.
Dan dia mungkin menyakiti sang putri lebih buruk.
Mari kita tunggu dan perhatikan apa yang dia lakukan pada sang putri lalu kita tangkap.
Alamander benar, ibu penyihir sedang khawatir.
Karena Putri Eliza belum sedih atau mengasihani dirinya sendiri.
Jadi, dia membuat mantra lain yang lebih mengerikan.
Kalau kau tidak bisa berhenti bahagia, kalau hatimu begitu hangat sehingga kau tidak merasa takut atau sedih.
Maka aku akan mengubah hatimu.
Dan seluruh tubuhmu akan menjadi es.
Hatimu yang terasa begitu hangat dan lembut sekarang akan berubah menjadi seperti es.
Kau tidak akan bisa merasakan kebahagiaan.
Maka putriku akan hidup seperti putri.
Ibu penyihir tidak tahu bahwa Alamander sedang memperhatikannya.
Alamander menunggu sampai bulan purnama dan kemudian masuk ke dalam hutan.
Menantang badai salju untuk menemui sang putri di gua yang dalam.
Di mana dia pernah dipenjara.
Alamandar membaca mantra yang sangat kuat dan membebaskan sang putri dan membalikan mantra itu kepada penyihir.
Sang putri akhirnya bebas.
Anakku, anakku tersayang.
Putri kita tercinta.
Selamat datang kembali, selamat datang kembali Putri Elisa.
Dalam semua perjalanan dan pengalamanku, belum pernah kulihat orang yang selamat dari hal yang begitu mengerikan sekali.
Karena kecantikannya, kasih sayangnya.
Baik hati dan hatinya yang lembut.
Aku mengagumimu, Putri.
Itu manis sekali. Terima kasih.
Ya, mungkin ini adalah momen ketika keduanya, Alamander dan Putri Eliza, mulai jatuh cinta satu sama lain.
Ini adalah awal cerita cinta mereka.
Tapi kita tidak boleh lupa bahwa para penyihir itu benar-benar kuat.
Akankah mereka tetap menjadi es?
Atau akankah mereka mampu membebaskan diri dan mengganggu Putri?